Ya udah, aku pamit. Kalau ada apa-apa jangan sungkan untuk hubungi aku ya.
Iya kakak, terima kasih kerudungnya ya kakak.
Rika suka banget.
Pomumun, makasih ya udah mau nganterin saya.
Kata bapak saya, orang yang berbuat baik di bulan puasa.
Bakal dapat pahala 7 kali lipat.
Kok berhenti di sini?
Kan udah selesai nganterinnya, Pok.
Oh, maksud lo gue diturunin di sini?
Eh, Tis, enak bener lu ya.
Masa wanita sebohai gue kudu jalan kaki sih?
Rika.
Habis Lebaran ini.
Aku mau keluar dari konter.
Aku dapat kerjaan lain.
Alhamdulillah kalau begitu.
Kamu yang sering bantu aku.
Terima kasih, Kakak.
Kakak Angga juga sering kok bantuin Rika.
Ya sudah, memang kita sering saling bantu.
Puasa udah bocor berapa lu?
Belum, Mak, masih full.
Udah mateng, Mak.
Enak tuh kayaknya yang.
Apa juga dibilang enak.
Bentuknya keren kayak di toko-toko.
Emak yang bikin, bukan Tati.
Bentuknya sama semua.
Udah nyampe, Be?
Gue minta diantar balik lagi ke sini.
Babe mau ke mana? Kan Babe nggak bilang.
Gua mau ketemu mak dulu ke rumah si Ojak.
Ke rumah emak apa ke rumah ojak?
Ke rumah ojak.
Pur, terawangan gua, emak ada di sono.
Masih suka saya kirimin.
itu di depan pager masih banyak
Ya, tuh kan. Udah deh. Beres. Ya, mak balik dulu. Iya. Besok mak ke sini lagi ngajarin mak bikin kue.
Keju ya. Iya, Mak. Abang mau ke mana? Mau nganterin emak. Kan emak nggak minta dianterin pulang. Nggak usah.
Ya, Pok, udah mau nemenin. Iya, sama-sama. Gue yakin dah Rika suka sama kerudungnya.
Semoga ya, Pok.
Cuma satu pesen gua.
Mendingan lu benerin dulu deh urusan rumah tangga lu sama bini lu.
Rika, kamu masih betah kerja di sana?
Betah gak betah sih kakak.
Menurut aku, kamu mending cari tempat kerjaan yang lebih baik.
Cari kerjaan yang jenjang karir lebih bagus.
Tapi Rika nggak tahu harus cari ke mana.
Gini aja, nanti kalau di tempat kerjaan yang baru aku ada lowongan.
Aku bakal kabarin kamu.
Mudah mudahan kita bisa kerja sama sama lagi.
Semoga aja di tempat kerja yang baru nanti.
Rika nggak usah manggil kakak ke semua pelanggan.
Kenapa kamu malah tidur siang?
Sudah selesai belum menyapunya?
Kalau nggak percaya lihat aja tuh.
Wah, rancak bana Putri Iko.
Kamu pinter sekali menyapunya.
Kalau kamu sekarang mau ke Depok, lebih baik berangkatnya sekarang.
Daripada nanti kena macet.
Ya udah, Rika.
Kenapa nggak sekalian buka puasa di sini aja, Kakak?
Baru jam segini.
Pasti udah punya janji lagi.
Kakak Angga udah punya pacar lagi ya?
Aku mau buka bersama sama orang tuaku.
Mumpung aku belum masuk kerja.
Oh, jadi begitu.

Iya kakak, terima kasih kru.

aku ingin didorong dahulu
beliau seharusnya aku kasih momsten desperti skulle
terima kasih kru duenya ya kakak
Sampai jumpa.